Ya, nong nigi kurkam woi. Nong kahe. Hingo. Uduk.
Hing. Duduk motor tadi. Teduh ya. Hmm? Teduh ya nih. Samping motor tadi pas.
Bingung. Ini ada harimau. Harimau, guys. Guys, ini ya. Tutup kaca. Harimau, guys.
Kucing hutan. Nah, murni peace.
Bentar lagi kita memasuki perbatasan antara Kabupaten Gayo Lues dengan Kabupaten Aceh Barat Daya.
Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Terekam, terekam ya Allah.